Di hari kedua aturan larangan mudik, layanan bus antar kota, antar provinsi di Terminal Kalideres dan Mogot, Jakarta Barat ditutup.
Tidak ada satupun bus akap yang parkir di Terminal Kalideres.
Meski layanan akap sudah ditutup, namun masih ada warga yang mencoba untuk mudik hari ini.
Loket tiket bus akap pun tidak ada yang buka menyediakan layanan mudik.
Sementara layanan di Terminal Kalideres hanya tersedia angkutan lokal dan bus Transjakarta.
Kepala Terminal Kalideres Revi Zulkarnain menyatakan loket bus Akap saat ini hanya melayani pengembalian tiket bagi penumpang yang batal berangkat.
Informasinya memang di media sudah beredar.
Cuman kan beberapa isu-isu bahwasanya masih ada juga bus-bus yang masih beroperasi.
Terus kalau sekarang nggak jadi mudik gimana nih Mas?
Ya, maju kena mundur kena sepertinya sih.
Soalnya kita kan kalau kerja sekarang sudah memang diliburkan semua.
Otomatis kita juga pengeluaran itu tidak memungkinkan.
Dan mau tidak mau ya memang harus pulang.
Dan kalau memang diminta jangan mudik dulu, tentunya kalau saya pribadi berharap ada solusi dari pemerintah DKI untuk para perantau.